Selamat siang, hari ini Presiden Joko Widodo segera melantik Ketua dan Komisioner Komisi Pemberantasan Korupsi yang baru periode 2019.
Selain itu, Presiden Jokowi juga akan melantik 5 orang Dewan Pengawas KPK sesuai hasil revisi Undang-Undang KPK baru nomor 19 tahun 2019.
Untuk pimpinan KPK yang baru, Kepala Negara akan melantik Firli Bahuri sebagai Ketua KPK.
Sementara itu Alexander Marwata, Lili Pintauli Siregar, Nurul Ghufron, dan Nawawi Pomolango sebagai komisioner.
Sekaligus Wakil Ketua KPK yang baru.
Selain itu, 5 nama untuk jajaran pejabat yang ditugaskan sebagai Dewan Pengawas KPK akan resmi diumumkan bersamaan saat Jokowi melantik pimpinan KPK yang baru di Istana Negara Jumat siang.
Saat melakukan kunjungan kerja di Balikpapan, Kalimantan Timur, Rabu pekan ini,
Presiden Jokowi sempat menyebutkan tiga.
Namun belum diputuskan dengan alasan finalisasi.